Perasaan gue kok gak enak ya lihat hujan sebesar gini.
Akan terjadi sesuatu.
Cuman perasaan gue aja sih.
Gak tahu kenapa harus mimpi kayak gitu.
Itu cuma mimpi kok.
Kamu gak marah kan?
Enggak, masih marah.
mau kasih kemarah
Kamu kenapa gak tidur?
Saya jagain kakinya Rena.
Dari perut kamu.
Segitunya kamu, Mas.
Sampai takut aku kenapa-napa.
Tidur.
Kamu kenapa sih?
Kayak gini terus sama aku.
Jangan Aldebaran.
Bisa-bisanya kamu mimpi seperti itu, Nin.
Kamu memang punya firasat.
Akan hal itu. Perasaan gue kok nggak enak ya.
Hujan sebesar gini. Rasanya.

akan terjadi sesuatu
cuman perasaan gue aja sih
Mama gak akan ikut campur lagi.
Mama gak bisa terus-terusan bantuin kamu.
Apa pun yang lo sembunyikan.
Walaupun Mbak cuma diam.
Tapi Mbak gak akan lupain kok.
Mbak akan cari tahu tentang kamu dan Ricky.
Lo mau cari tahu soal apa lagi sih, Mbak?
Ya cari tahu semua kebohongan kamu lah.
Apa yang udah kamu lakuin sama Mbak.
Kapan semua ini selesai?
Gue udah gak tahan hidup kayak gini.
ya.
Lagi.
dia selalu mencintai itu
Gue tunggu besok ya.
Jangan sampai lo gak datang.
Gimana caranya gue ngehindar dari Ricky?
Dia udah tahu semua rahasia gue.
Gue semakin sulit buat lepas dari Ricky.
Kita lihat besok.
Apa si cantik berani datang nemuin gue?
Gara-gara hujan deras semalam.
Area sini jadi kebanjiran gini ya, Pak?
Memang area ini sudah langganan.
Tergenang oleh air.
Apalagi hujannya deras.
Beda sama area sebelah sana, Pak.
Soalnya lebih tinggi.
Tapi kalau seperti ini kejadiannya.
Harus dilakukan perbaikan, Pak.
Dipindahkan makamnya ke tempat yang lebih tinggi.
Agar tidak terkena banjir.
Ya betul, Pak.
Memang sebaiknya begitu sih.
Ya udah kalau gitu.
Saya coba hubungi satu persatu.
pihak keluarganya ya pak
Mbak.
Makasih.
Kiki. Sama-sama.
Makan yang banyak.
Bisa bicara dengan Ibu Andin?
Bicara dengan saya saja.
Ini dengan siapa ya?
Oh, baik, Pak.
Saya dari TPU Teratai Indah, Pak.
Ada apa, Pak?
Jadi gini, Pak.
Saya ingin mengabari Bu Andin.
Kalau makam atas nama Nindi Kirani.
Mengalami kerusakan akibat hujan badai, Pak.
Jadi saran kami.
Makam itu segera dirapikan.
Supaya tidak terjadi lagi seperti itu, Pak.
Gak mungkin dipindahin.
Kalau makam itu kosong.
Yang ada Andin malah akan semakin stres.
Dan semuanya malah berantakan.
Bisa coba dirapikan dulu.
Dibenarkan dulu makamnya.
Untuk masalah pemindahan makamnya.
Ya, baik, Pak.
Oke, terima kasih banyak.